Mas, kenapa? Kenapa?
Nggak kesentuh lagi.
Kamu kenapa sih, Din?
Kamu senyum-senyum sendiri terus megang perut saya lagi, aduh.
Aku nggak, emang aku senyum-senyum ya?
Siapa pelaku kebakaran Villa La Rosa?
Dan apa motifnya?
Belum ada saksi yang melihat sesuatu yang ganjil.
Pada peristiwa kebakaran di malam itu, Pak.
Dan PR kita kedua adalah.
Kita belum bisa menyimpulkan.
Apakah korban di kebakaran Villa La Rosa.
Itu adalah Sienna.
Saudari Sienna itu pernah bermasalah dengan
Dan juga saudara El Nino.
Kalau saudara Aldebaran Alfahri.
Itu kita perlu mendalami lagi.
Karena kita belum memanggil beliau juga kan?
Tapi kebakaran ini.
Sepertinya unsur kesengajaan, Pak.
Terbukti pada saat saya olah TKP.
Ada barang bukti berupa residu bahan bakar.
Dan pematik api, Pak.
Ya, tentu Pak Erick.
Apa pun itu, disengaja atau tidak disengaja.
Membakar suatu tempat.
Itu adalah tindak pidana.
Dan kita harus memprosesnya.
Kenapa seolah-olah ada banyak hal.
Di belakang kasus ini ya? Pelan-pelan ya. Sakit nggak? Enggak terlalu.
Saya takut ya. Din. Din. Mas, kenapa? Kenapa ada? Kamu Sakit ya? Nggak, aku sentuh lagi. Kamu kenapa sih, Din? Aku kenapa? Kamu senyum-senyum sendiri terus megang perut saya lagi, aduh. Aku nggak, emang aku senyum-senyum ya? Enggak ah. Aku cuma ngapain tadi ya? Mbak Ira, saya disuruh datang ke Jakarta. Saya disuruh kerja gantiin dia di sini. Ah, mau
Mudah-mudahan aja dia betah di rumah, saya betah di Jakarta. Kamu siapa ya? Kok bisa ada di sini? Dari foto yang dikasih Mbak Ira, dia ini Mbak Elsa. Mbak Elsa yang numpang di sini dan pergi sama Mbak Sienna.
Rumah ini. Tapi Mbak Sienna nggak pulang-pulang sampai sekarang. Kata Mbak Ira, kalau sampai Mbak Sienna nggak pulang-pulang juga, saya harus kasih tahu ke kakaknya. Untung saya sama Mbak Ira emang kenal keluarga.
Mbak Sienna. Ternyata kakaknya ganteng banget. Ini saya nanya loh sama kamu, kenapa diem aja? Saya tuh.
Mbak Elsa, saya sepupunya Mbak Ira. Saya di rolling kerja di sini. Loh, Mbak Elsa kok balik lagi ke sini? Jadi kamu pembantu baru di sini. Bisa nggak sih kamu tuh agak sopan sama
Aduh, Mbak Elsa, saya ini cuma casingnya aja yang baru. Keluarga saya itu semua kerja sama Mbak Sienna juga kakaknya. Mbak Elsa ngajak Mbak Sienna ke villa aja sampai sekarang nggak pulang-pulang. Saya tahu loh. Lo berarti Mbak Ira tahu dong Sienna ada di mana?
Sekarang ini nggak ada. Yakin? Serius, Mbak. Bener nggak ada yang kamu tutup-tutupin? Enggak. Mbak Elsa, pokoknya.